Untuk mengetahui informasi lebih lengkap di kawasan Kadungora, Jawa Barat.
Produser lapangan Diayu Jihan sudah ada di sana.
Kita akan langsung ke Jihan.
Baik, halo Jihan, selamat siang. Silakan dengan laporan Anda.
Baik, terima kasih Hanum dan juga selamat siang pemirsa.
Saat ini saya sudah berada di persimpangan Salamanja, Kecamatan Kadungora.
Kabupaten Garut, Provinsi Jawa Barat.
Di mana untuk pengalihan jalur sendiri sampai sekarang masih terjadi.
Dari arah Garut menuju Bandung yang kendaraan diharuskan untuk melewati lingkar Pasar Baru.
Dan seperti Anda saksikan di belakang saya saat ini,
Masih banyak sekali kendaraan sedang mengantri.
Karena sebentar lagi akan segera diberlakukan sistem satu jalur.
Ataupun sistem one way dari arah Tarogong Garut menuju ke arah Nagreg.
Ini dikarenakan jalur menuju ke
Garut sendiri masih terjadi penumpukan kendaraan.
Dan pemberlakuan sistem satu jalur ini sendiri diberlakukan untuk memecah antrian tersebut.
Dan di hari pertama kembalinya aktivitas bekerja secara normal ini sendiri,
Pemirsa, di Kecamatan Kadungora sendiri masih terjadi banyak aktivitas.
Ada beberapa titik hambatan yang menjadi pusat tersendatnya dari keramaian lalu lintas di sini.
Yang pertama adalah
Dari perlintasan kereta api.
Dan juga dari pasar Kecamatan Kadungora.
Yang memang setiap pagi selalu ada aktivitas pasar yang terjadi di sana.
Dan banyaknya angkutan umum serta delman-delman yang ada di sana.
Dan informasi bagi Anda pemirsa,
Selepas dari Kadungora menuju ke Lingkar Nagreg.
Saat ini sudah kembali lancar.
Dan juga bagi Anda yang sedang menuju ke arah Garut dari Bandung,
Bahwa Anda harus menunggu atau harap bersabar.
Karena sistem satu jalur atau one way ini akan segera diberlakukan.
Oke, baik Jihan, apakah sudah diketahui segera itu kira-kira akan dimulai jam berapa?
Sistem satu jalur ini akan mulai diberlakukan dan sampai kapan begitu?
Ya, baik. Untuk sistem satu jalur sendiri rencananya akan diberlakukan sekitar atau kurang lebih 1 jam.
Dan saat ini persiapan sendiri untuk menuju ke
Sistem satu jalur atau one way ini sendiri sedang diberlakukan.
Atau kendaraan-kendaraan akan segera dihabiskan dari arah Kadunghora.
Dan saat ini akan segera dibuka kedua arus.
Untuk sama-sama yang bermuara ke arah Nagreg ke arah Bandung.
Oke, baik. Terima kasih atas laporan Anda, Deayu Jihan.
Langsung dari Garut, Jawa Barat.